Kita ke informasi pertama, seorang bocah berumur 11 tahun yang sedang asik bermain di dekat rumahnya di Jalan Tongkol Ancol, Pademangan, Jakarta Utara.
Terkena peluru nyasar pada Rabu pekan lalu.
Kondisi korban kini masih lemah setelah menjalani operasi pengangkatan peluru yang bersarang di punggungnya.
Kejadian ini bermula saat ia bermain, tiba-tiba punggungnya mengeluarkan darah.
Iqbal pun dirujuk ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Benda yang bersarang di punggung Iqbal ternyata peluru tajam dan pada hari Jumat Iqbal pun menjalankan operasi pengangkatan peluru.
Pihak kepolisian dari Polres Jakarta Utara telah menyerahkan peluru yang bersarang di tubuh bocah 11 tahun ini.
Ke tim Puslabfor Mabes Polri untuk mengetahui jenis dan kalibernya, sehingga polisi dapat mengetahui pengguna senjata tersebut.
Ditetes itu betadine tuh nggak ngalir keluar, tuh ngerembes ke dalam.
Itu saya agak-agak.
Takut juga di situ, nggak takut justru.
Loh kok lobang gitu, beneran lobang.
Udah saya tutup pakai perban, saya suruh tidur, bangun pagi-pagi di perbannya tuh banyak darah.
Untuk proyektilnya sendiri kami sedang mendalami dan kami mengirimkan ke Puslabfor untuk mengetahui jenis proyektil itu sendiri.
Kita masih juga mencari dari mana nanti sumber, tentunya setelah kita mengetahui jenis atau kaliber dari proyektil tersebut.